Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menetapkan besaran maksimal tarif integrasi transportasi
MRT, LRT Transjakarta maksimal sebesar Rp10.000. Kebijakan tarif ini terhitung dalam Kepgub
Nomor 733 Tahun 2022 tentang besaran paket tarif layanan angkutan umum massal. Integrasi
Tarif ini sudah bisa dinikmati masyarakat Jakarta sejak 11 Agustus 2022. Perlu dicatat,
Integrasi tarif ini hanya berlaku jika menggunakan lebih dari satu jenis moda transportasi kombinasi.
Dari MRT, LRT, Transjakarta. Kebijakan tarif integrasi ketika kita menggunakan moda transportasi seperti
Transjakarta, MRT, dan LRT dikatakan lebih hemat daripada ketika kita menggunakan tarif reguler.
Membuktikannya, saya akan berangkat dari halte Tendean menggunakan Transjakarta, kemudian menuju
Stasiun ASEAN, kemudian berangkat lagi menuju stasiun Bundaran HI menggunakan MRT. Kita coba.
Ya. Tapi jangan lupa untuk membeli tiket terlebih dahulu menggunakan aplikasi Jaklingko.
Sebelum memulai perjalanan, jangan lupa membeli tiket.
Terlebih dahulu melalui aplikasi Jaklingko. Caranya juga mudah, hanya mengisi lokasi tujuan, kemudian
Memilih rute terhemat menggunakan dua atau tiga kombinasi jenis transportasi. Tarif kombinasi.
Dihitung berdasarkan jarak dan waktu. Biaya awal Rp2.500 dikenakan saat memasuki halte atau stasiun.
Selanjutnya, tarif yang dikenakan sebesar Rp250 per kilometer jarak tempuh. Saat ini, tarif maksimum
Rp10.000 berlaku untuk satu kali perjalanan dengan waktu tempuh tidak lebih dari 180 menit.
Akhirnya saya tiba di stasiun Bundaran HI. Nah, perjalanan dari halte Tendean menggunakan Transjakarta.
Kemudian MRT dari stasiun ASEAN menuju stasiun Bundaran HI ini hanya dikenakan biaya Rp5.000.
Saja jika menggunakan tarif integrasi dari aplikasi Jaklingko. Jika dibandingkan dengan tarif reguler menggunakan
Transjakarta dikenakan 3.500, sedangkan MRT Rp7.000. Jadi totalnya sekitar Rp10.500. Lumayan menghemat sekitar Rp5.500.
Direktur Utama Jaklingko Muhammad Kamaludin mengatakan, kebijakan ini diharapkan mampu
Meyakinkan masyarakat Jakarta untuk menggunakan kendaraan umum. Selain hemat, juga bisa mengurangi
Kemacetan ibu kota. Jadi ini memang untuk mendorong.
Warga supaya mengkombinasikan, melakukan pergerakan multimoda sehingga dari ujung ke ujung.
Tidak perlu menggunakan kendaraan pribadi begitu ya, diparkir di halte, tapi cukup dari rumah sampai
Tempat tujuan, apakah itu ke kantor atau ke sekolah atau berbelanja, itu semuanya dari ujung ke ujung.
Menggunakan angkutan umum. Muhammad Kamaludin juga mengatakan integrasi tarif moda transportasi
Jakarta masih akan terus dikembangkan, salah satunya melalui
Finalisasi teknis penggunaan kartu bank atau kebijakan integrasi tarif ini. Monica Honado,
Urip Handoyo, Jakarta.